Sebab jika tidak ada layanan penerbangan, maka akan ada penumpukan penumpang.
untuk itu memerintah sebetulnya tutup tutup lagi dalam pengganti izin penerbangan
Itu pemerintah harus lebih ketat lagi dalam memberikan izin penerbangan, terutama izin terbang.
Kalau betul-betul kondisi mesinnya sebagaimana dilaporkan kemarin.
Sebetulnya sudah ada gangguan sehari sebelumnya, tapi masih diizinkan terbang.
Saya minta juga pemberi izin diperiksa dan diberikan sanksi kalau ada unsur kesengajaan.
Ya tentu ada apa sebenarnya yang terjadi.
Lalu kemudian investigasi yang perlu didalami adalah ada informasi pesawat ini sebelumnya sudah tidak bisa terbang dan ada gangguan.
Kenapa kemudian diizinkan terbang?
Itu persoalan yang paling prinsip.
Harusnya kan di grounded.
Kementerian Perhubungan akan melakukan investigasi bersama dengan instansi terkait penyebab jatuhnya pesawat Lion Air PK-LQP.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi juga menambahkan adanya kemungkinan pemberian sanksi.
Bagi maskapai apabila berdasarkan hasil penyelidikan terbukti ada kesalahan dari pihak yang bersangkutan.
Sanksi ini baru bisa dilaksanakan setelah kita tahu apa kesalahannya.
Ya, apakah kesalahannya itu karena manajemen, apakah itu karena pesawat, atau karena kru.
pesawat dan pesawat yang berpengalaman
SOP. Ya.
Perhimpunan Advokat Indonesia atau Peradi.
Mendirikan posko untuk memberikan bantuan advokasi untuk keluarga korban pesawat Lion Air yang jatuh di perairan Tanjung Karawang, Jawa Barat.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Koordinator Tim Advokasi Peradi Patra M. Zen mengatakan,
Posko ini diharapkan bisa membantu keluarga korban mendapat informasi yang valid atas peristiwa itu.
Patra menyatakan banyak pihak yang mempertanyakan penyebab kecelakaan ini.
Dan berharap posko bisa mengungkap kebenaran di balik kecelakaan.
Patra juga menyatakan posko dibentuk untuk memberi pendampingan dan konsultasi hukum.
Untuk keluarga korban. Dalam 16 tahun terakhir, sejumlah kecelakaan terjadi sepanjang perjalanan Lion Air di langit Indonesia.
Berdasarkan data Komite Nasional Keselamatan Transportasi pada kurun waktu 2002 sampai 2018, terjadi 32 kecelakaan yang melibatkan Lion Air. Berikut data yang dirangkum tim Litbang CNN Indonesia. Dari 32 daftar kecelakaan yang melibatkan Lion Air, kami ambil beberapa contoh.
Di antaranya, pada 30 November 2004, Lion Air penerbangan 538 PKLMNMD 82 rute Jakarta Solo Surabaya tergelincir saat mendarat di

berikut data yang dirangkum tin lit bank cnn indonesia
Informasi Publik Kementerian Perhubungan. Pak Baitul, selamat malam. Selamat malam. Terima kasih sudah hadir di sini. Kemudian ada
Yusman Syafi'i Jama, Menteri Perhubungan periode 2007-2009. Pak Yusman. Selamat malam. Terima kasih sudah hadir di sini, Pak. Kemudian ada Pak Sudaryatmo, pengurus harian YLKI. Pak Suda, selamat malam.
Bapak terima kasih sudah hadir di sini. Saya ke Pak Baitul dulu. Pak Baitul, sejauh ini evaluasinya seperti apa?
Ya, tentunya pertama-tama kami atas nama Kementerian Perhubungan.
Tentunya mengucapkan duka cita yang sangat mendalam atas kejadian ini.
Kejadian yang tidak kita harapkan bersama.
Dan tentunya ini kita harapkan merupakan kejadian yang terakhir lah.
Untuk dunia penerbangan Indonesia.
Dalam kesempatan ini kami menyampaikan bahwa.
Terhadap penanganan kecelakaan ini, Kementerian Perhubungan telah melakukan koordinasi bersama-sama Basarnas, KNKT,
Terus menerus melakukan satu pencarian baik pesawat maupun korban.
Nah, di samping itu juga Kementerian Perhubungan menyediakan posko-posko koordinasi.
Pertama itu di Bandara Soekarno-Hatta, yang kedua itu di Bandara Halim Perdana Kusuma, dan yang ketiga di Bandara Pangkal Pinang.
Bahwa penyelidikan artinya sudah mulai berjalan, sekalipun badan pesawat juga belum ditemukan, black box belum.
Artinya masih menghimpun data-data yang bisa dihimpun sejauh ini gitu.
Nah, kami menyampaikan juga ya, di samping itu juga kita selalu berkoordinasi dengan pihak rumah sakit kepolisian untuk terhadap penanganan penanganan korban.
Begitu juga pemerintah memfasilitasi.
Fasilitasi menyediakan hotel yang ada dekat di sana untuk keluarga korban, dari sisi transport maupun kebutuhan-kebutuhan yang dibutuhkan oleh keluarga korban.
Katakanlah menyiapkan penerbangan khusus dari Pangkal Pinang ke Jakarta.
Ini salah satu yang telah kita lakukan terhadap penanganan dari sisi aspek regulasi dari sisi aspek Kementerian Perhubungan.
Sejauh ini apa saja yang dihimpun oleh KNKT dan juga Kementerian Perhubungan?
Ya, sampai saat ini memang baru kita menemukan beberapa korban maupun serpihan-serpihan daripada akibat dampak daripada kecelakaan itu sendiri.
Tapi yang lebih penting lagi kami tegaskan di sini bahwa Kementerian Perhubungan setelah kita melakukan satu evaluasi ini.
Kementerian Perhubungan telah mengeluarkan surat memerintahkan kepada Direktur Utama Lion Air dan Garuda Indonesia.
Untuk melakukan satu pengujian khusus.
Terhadap Boeing 737 8 Max ini ya, karena ada 8 unit itu ada di Lion Air dan satu unit ada di Garuda Indonesia.
Sehingga itu yang langkah langkah yang telah kita lakukan untuk mereka melakukan satu pengkajian khusus atau audit khusus terhadap kesembilan pesawat tersebut.
Artinya sudah melihat kecenderungan bahwa ini faktor dari pesawat ini secara teknis saja atau bagaimana?
Nah, ini belum dapat kami sampaikan di sini.
Kita masih apa namanya.
Melihat dari hasil apa yang dilakukan evakuasi dari KNKT ini nanti hasil penyelidikan.
Mungkin nanti dari di sini ada Pak Jusman dari sisi aspek teknis mungkin nanti akan lebih bisa menyampaikan hal-hal yang sangat mendasar mungkin demikian.
Pak Yusman, apa yang sebenarnya terjadi yang Bapak lihat?
Kalau saya sebetulnya itu kalau melihat gini, tapi baru awal ya.
Sebenarnya lebih karena kesenjangan.
Karena pesawat Boeing 737 Dash.
Max ini, karena ada kata-kata 737, semua orang merasa bahwa ini pesawat yang saya kenal.
Maksudnya dari sisi pilot ini?
Dari sisi pilot, dari sisi juga manajemen.
teknisi engineer dan semuanya
Karena dianggap bahwa ini kelanjutan dari 737 NG, kelanjutan dari 737.
Padahal pesawat ini sebetulnya totally different.
Totally differentnya itu di dalam paradigma rekayasa dan rancang bangunnya.
Dan termasuk produksinya.
Karena pesawat ini sebetulnya fully digital.
Tapi kan memang.
Jadi karena itu dia yang ini digital tapi ada analog, digital dan analog.
Jadi menangani pesawat semacam ini, pertama misalnya investasi tentang training.
Itu harus lebih besar.
Karena pilotnya harus lebih membuat dia lebih bersenyawa dengan pesawat ini.
Terus kemudian perawatan pesawat terbangnya.
Karena dia lebih delicate.
Lebih peralatan.
Nah, jadi dia akibatnya dia perlu juga suatu metode.
Dan juga mungkin manusia bersumber daya iptek yang berbeda jenisnya.
Misalnya tidak cukup dengan cuma technician aja.
Tapi mungkin technician plus gitu misalnya.
Atau apa saja.
Sehingga dengan demikian dia harus lebih mendekat, Boeing sebagai perusahaannya itu harus lebih dekat kepada perusahaan ini.
Nah, karena itu.
Nah, ini mungkin ada, ini menjadi masalah tersendiri ya.
Karena itu saya juga sangat senang ketika.
Kementerian Perhubungan telah memberikan suatu perintah kepada pengelola pesawat ini untuk stop.
Kamu jangan terus beroperasi seperti biasa.
Kamu lakukan dulu audit.
Yang secara khusus bagaimana perilaku daripada pesawat ini.
Itu sebetulnya suatu perintah satu tingkat di bawah untuk mengatakan bahwa kalau memang kamu tidak bisa mengelola dengan baik, saya grounded pesawat kamu.
Itu sebetulnya suatu sinyal yang baik.
Jadi karena itu mudah-mudahan Garuda.
Dan kemudian airline.
Lion Air dan yang memiliki pesawat ini langsung harus berkomunikasi dan melakukan secara intens dengan pabriknya, dengan Boeingnya.
Apa sih yang berbeda dari tingkah laku pesawat ini?
Bagaimana caranya dia dikelola.
Bagaimana caranya dia dirawat.
Bagaimana tingkat daripada profisiensi daripada pilotnya dan lain sebagainya.
Termasuk sudah berkoordinasi dengan pihak Boeing, Pak Baito?
Dalam hal ini.
Menyampaikan kepada KN untuk meminta kepada KNKT untuk melakukan koordinasi dengan Boeing.
Artinya mereka juga sesegera mungkin diminta untuk ke Indonesia untuk membantu memecahkan investigasi ini?
Sudah melakukan koordinasi kepada pihak Boeing dan kita harapkan nanti mereka bersama-sama melakukan satu audit, melakukan satu pengujian terhadap tipe 737 dan 8 MAX ini.
Dari data kami, Pak Sudar, sudah ada 32 kecelakaan.
Yang melibatkan Lion Air dari tahun 2004 kalau tidak salah.
Dari tahun 2002.
Bagaimana dengan YLKI?
Berapa banyak kemudian keluhan yang diterima oleh YLKI terkait dengan Lion Air?
Ya, memang kalau secara ini ya.
Makro itu kita setiap tahun itu menerima sekitar mendekati 900 aduan konsumen.
Dan transportasi itu menduduki.
Ranking 4 besar.
Tunggu, 900 aduan soal Lion Air saja?
Total tentang transportasi, oke.
Kemudian di pengaduan transportasi itu ranking keempat.
Dan justru aduan transportasi itu yang paling banyak itu justru di udara.
Dibandingkan di darat dan di laut.
Dan memang begini ya Pak. Jadi.
Jadi kita secara.
Jadi dari data aduan itu memang akan lebih fair kalau dibandingkan dengan ini ya, dengan.
Dengan jumlah penumpang, dengan jumlah traffic, macam macam tadi.
Tapi juga penerbangan dia paling banyak kan.
Jumlah penumpangnya paling banyak.
Dan apa sebenarnya begini ya.
Dari fokus YLKI sebenarnya kalau kita melihat dari perspektif perlindungan konsumen itu.
Concernnya lebih ke terhadap regulator dan juga operator itu aspek safety sama servicesnya.
Kalau aduan YLKI itu kebanyakan lebih ke services sebenarnya.
Services dari check in yang terlalu lama, kemudian di.
Kompensasi, macam-macam itu.
Tapi kebanyakan soal tadi ya.
Kompensasi itu benar-benar berjalan sejauh ini kalau misalnya dari
Ya, kompensasi kan ada ini ya, ada kompensasi keterlambatan.
ada jenjangnya memang
Kompensasi karena insiden semacam ini.
Khusus untuk kompensasi penumpang akibat insiden seperti ini, itu catatan YLKI adalah begini ya Pak.
Jadi apa yang dilakukan aturan yang ada di pemerintah itu kan memperlakukan.
Korban itu kan sama.
Padahal kondisi korban itu beda beda.
Jadi kalau konsumen ya mestinya kompensasi itu sesuai dengan nilai kerugian yang diderita korban.
Jadi saya katakan begini, korban yang kebetulan dia masih single, nilai kompensasinya mestinya beda.
Yang korban yang dia kepala rumah tangga.
Jadi tuntutan YLKI adalah dalam konteks kecelakaan seperti ini, mestinya airline itu bertanggung jawab.
Menjamin keluarga ahli waris yang ditinggalkan itu tidak terlantar.
Jadi kalau dia kepala rumah tangga dan punya anak yang usia sekolah, harus ada jaminan bahwa.
Ahli waris yang masih sekolah itu tetap bisa melanjutkan pendidikan sampai dia mandiri.
Nah, ini yang diregulasi itu belum diakomodir.
Karena regulasi hanya memberi kompensasi secara flat.
Padahal nilai kerugian dari masing masing korban itu beda beda gitu.
Pak Baitul, sebenarnya kalau misalnya dari beberapa kecelakaan yang dialami Lion Air, apakah sudah ada sanksi kepada Lion
mungkin sebelum kami mengambil jawabannya saya sudah mengambil jawabannya
saya sudah mengambil jawabannya
Menyampaikan sanksi tadi kami menyikapi dari apa yang disampaikan oleh YLKI tadi.
Bahwa terhadap kasus kasus seperti ini, kecelakaan seperti ini.
Yang penting itu bahwa pemerintah ya memfasilitasi, memberikan satu kepastian ya.
Memfasilitasi terhadap Lion Air, memberikan kepastian bahwa Lion Air ini betul-betul mematuhi.
Bertanggung jawab terhadap kerugian apa pun yang timbul.
Terhadap pihak ketiga maupun penumpang.
itu yang penting
Itu yang pertama.
Dan juga memastikan bahwa Lion Air ini memenuhi kebutuhan-kebutuhan sesuai undang-undang terhadap hak hak penumpang.
Nah, ini salah satu yang perlu kami sampaikan juga.
Jadi sehingga sejalan apa yang disampaikan oleh teman teman kita dari YLKI tadi.
Sudahkah ada sanksi sanksi selama ini ada 32 kecelakaan yang sudah kami himpun?
Ada yang menimbulkan korban jiwa, ada yang tidak.
Nah, beberapa dari kecelakaan-kecelakaan sebelumnya memang ada beberapa lion.
Tapi selama ini Lion tidak menimbulkan satu korban kalau yang dari data-data yang ada.
Nah, jadi kami masih tetap saat ini masih menunggu dari hasil penyelidikan ya, dari hasil evaluasi dari KNKT.
Jadi kami belum bisa juga untuk menyampaikan kira-kira apa sanksi yang akan diberikan.
Tapi pertanyaan saya adalah dari peristiwa-peristiwa sebelumnya.
Kemudian 300 liter bahan bakar tumpah.
Tahun 2017 di Bandara Juanda. Ini kan sangat membahayakan.
Apakah tidak ada sanksi selama ini?
Pak Baitul jangan dijawab dulu, kita sekarang jeda dulu.
Nanti setelah jeda dijawab. Tetap di CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News. Indonesia Breaking News.
Anda kembali di CNN Indonesia Breaking News.
Saya kembali ke Pak Baitul.
Pak Baitul, dari beberapa kecelakaan yang terjadi dengan Lion Air.
Sudahkah ada sanksi sebenarnya diberikan oleh Kementerian Perhubungan kepada mereka?
Terhadap fungsi daripada regulator, sebenarnya pemerintah regulator itu memberikan satu pengawasan terhadap operasional terhadap penerbangan ini.
Jadi berdasarkan ketentuan bahwa seperti katakanlah pesawat Boeing 737 ini.
Bahwa di dalam pesawat tersebut dia mempunyai sertifikat pendaftaran pesawat.
Itu yang pertama.
Ini berlaku selama 3 tahun.
Dan yang kedua, mempunyai sertifikat laik udara.
Ini berlaku 1 tahun.
Nah, di sinilah fungsi pemerintah melakukan satu pengawasan.
Nah, pengawasan ini sesuai dengan standar-standar yang telah ditetapkan maupun secara prosedural atau petunjuk dari pabrikan.
Katakanlah demikian, Pak.
Dari Boeing ya.
Jadi siapa yang bisa memberikan sanksi?
Tentunya ya regulator nanti.
Nah, tapi kan dalam hal ini kita masih melihat dahulu.
Dari hasil apa namanya.
Itu untuk kasus ini.
Tapi bagaimana dengan yang sebelum-sebelumnya?
Yang terdekat saja.
Tidak usah jauh-jauh.
Penerbangan 892 tergelincir di Bandara Jalaluddin Gorontalo.
Bagian hidung pesawat rusak.
Memang tidak ada laporan korban jiwa.
Tapi kan itu sudah kecelakaan, Pak.
Tidak semestinya pesawat tergelincir.
Logikanya begitu, Pak.
Tapi itu kita tetap memberikan peringatan-peringatan.
Peringatannya berupa apa?
Teguran bahwa tetap harus memperhatikan tingkat keselamatan.
Tetap memenuhi daripada kelaikudaraan.
Nah, ini yang selalu kita tekankan.
Level peringatannya berapa level sih Pak? Berapa tingkat sih?
Kalau Kementerian Perhubungan misalnya ada satu kecelakaan.
Misalnya katakanlah sp 1 apa mungkin sp 2 kemudian sudah sp 3 itu maksimal atau bagaimana sebenarnya?
Ini ada level daripada tingkat daripada kesalahan itu.
Sendiri. Nah, ada waktu di zamannya mungkin zaman Pak Bapak ya, zaman Pak Menteri Perhubungan.
Mungkin nanti Bapak bisa menjelaskan.
bapak tahun dua ribu tujuh ya
Mungkin Bapak bisa menjelaskan.
Itu ada juga yang menggrounded beberapa pesawat yang dilakukan di zaman Bapak Jusman Safii Jamal.
Mungkin salah satu contoh gitu.
Jadi sebetulnya kalau bisa saya tambahkan itu gini.
Regulator itu boleh melakukan istilahnya containment.
Itu adalah suatu upaya untuk membentengi agar.
Benih kecelakaan itu tidak merambat.
Jadi karena itu misalnya Lion Air yang sekarang kalau dipandang memang ada benih kecelakaan yang secara sistemik ada di dalam maskapai tersebut.
Maka regulator mempunyai kewenangan untuk mengkontain.
Jadi mengatakan bahwa you sebagai maskapai saya awasi secara ketat selama 6 bulan untuk melihat perbaikan-perbaikan yang ada.
Misalnya apa?
Inspektor, terus kemudian inspektornya melakukan suatu audit lah. Apa saja yang dianggap terjadi gap antara yang diatur oleh regulator dengan apa yang mereka lakukan. Nah, gap itu menjadi yang disebut
Kecelakaan itu semua hampir setiap hari. Jadi karena itu.
Pertama yang kami lakukan adalah membelah, membedakan antara maskapai penerbangan yang memenuhi standar regulasi.
Dengan maskapai penerbangan yang tidak memenuhi standar.
Pada itu kita melakukan pemeringkatan, mengikuti cara FAA dan Europe.
Jadi kita waktu itu ada tiga tingkat.
Jadi tingkat pertama, tingkat kedua, tingkat ketiga.
Lion Air berada di tingkat mana?
Waktu itu kita malah tingkat tiga dia.
Yaitu tingkat di mana dia harus secara 3 bulan harus memperbaiki.
Supaya dia naik kepada tingkat dua, agar kalau tingkat dua dia menjadi 6 bulan.
Kalau kemudian tingkat satu dia mungkin 1 tahun.
Sistem peringkat itu sampai sekarang masih ada tidak, Pak?
Pada waktu itu terus kemudian setelah kita implementasi 2 tahun.
Kalau nggak salah ya, hampir saya waktu tahun 2000 selesai.
Banyak sekali kritik, terutama dari maskapai penerbangan.
Karena itu meningkatkan katakan boleh biaya daripada mereka.
Pada waktu itu kan kita ada masalah ya, itu 2008.
Itu kan ada financial crisis ya.
Semacam itu yang memang harus mempertimbangkan.
Karena memang ada suatu dilema juga bagi Kementerian Perhubungan sebagai regulator.
Ini kalau saya boleh mengingat pengalaman saya.
Dilemanya itu begini, yaitu Kementerian Perhubungan itu sebetulnya mempunyai dua fungsi terhadap maskapai penerbangan.
Satu, dia sebagai pembina.
Karena kita harus meningkatkan kemampuan dan keahlian serta.
Viable ability daripada maskapai penerbangan milik orang Indonesia.
Jadi ada kewajiban kita untuk membina supaya dia naik.
Yang kedua adalah kewajiban kita untuk menjaga safety dan security.
Karena kita ingin melindungi namanya public goods.
Supaya masyarakat terlindungi dan kemudian semua publik yang itu merasa nyaman.
Tapi kita harus mengatakan bahwa.
Kalau aspek.
karena terjadi proses degradasi
Kita lihat terjadi proses degradasi yang terlalu tajam.
Kita harus mengedepankan ini.
Makanya pada waktu itu pernah tahun 2000.
Karena peristiwa-peristiwa yang mengikutinya itu Adam Air.
Kan akhirnya kita tutup.
Jadi memang bisa saja.
Menurut saya bisa saja dilakukan langkah langkah oleh Kementerian Perhubungan.
Sebetulnya untuk melakukan proses pembinaan terhadap maskapai penerbangan.
Yang kita lihat indikasinya itu kok terjadi degradasi di dalam pembuatan keselamatan dan perlindungan keselamatan.
Ibarat-ibarat anak sekolah, Pak Baitul.
Kalau misalnya bandel dibina kemudian menjadi baik.
Ini bandel, katakanlah sudah ada beberapa kecelakaan dari tahun 2004.
Dibina terus tapi toh mengulang hal yang sama.
Ada kecelakaan lah, ada pilotnya yang ketahuan nyabu.
Ada bahan bakar tumpah.
Salang antar penuh.
Penumpang, lalu dibiarkan saja.
Ya, tentunya tidak demikian.
Tapi apa yang disampaikan oleh Pak Jusman tadi.
Tentunya pemerintah akan tetap melakukan satu pembinaan dan langkah langkah tersebut.
Ini juga harus kita sadari juga.
Fungsi-fungsi kita selaku pembina tadi.
Jangan sampai juga bahwa pembinaan yang kita lakukan ini salah.
Dan mematikan daripada penerbangan itu sendiri.
Oke, mematikan penerbangan, tapi itu sudah ada 189 orang, Pak.
Yang menjadi korban.
Mereka sudah mati sekarang, Pak.
Gitu. Jadi sekarang.
Dan sebelum-sebelumnya juga sudah ada.
Tahun 2004 penerbangan 538 jatuh, 25 orang meninggal dunia.
Ya, tentunya sanksinya kami sampaikan tadi.
Bahwa yang telah kita lakukan itu dari aspek memastikan ya.
Kepada operator itu tersebut.
Untuk mereka tetap melakukan upaya upaya.
Tetap melakukan dengan standar-standar layak udara tadi.
Ini satu langkah-langkah yang dilakukan oleh pemerintah.
Oke, sebenarnya kalau misalnya tim inspektorat itu bergeraknya setelah ada. Nah, ini terkait dalam
Sekarang masih reguler nggak bergeraknya, Pak Baitul?
Oh tetap, kami katakan tadi.
Berapa bulan sekali?
Bahwa ya itu tadi.
Bahwa sertifikat kelaikan udara itu berlaku 1 tahun.
Yang telah ditetapkan oleh Kementerian Perhubungan.
Yang diberikan oleh Direktur Jenderal Perhubungan Udara.
Di dalam jangka waktu satu tahun itu.
Di sinilah fungsi pemerintah tadi melakukan satu pengawasan.
Pengawasan ini bisa dari laporan dari operator itu sendiri ya.
Nah, pengujian yang dalam satu tahun ini.
Berdasarkan ketentuan ini adalah merupakan tanggung jawab daripada operator.
Untuk menjaga kelaikan udara.
Nah, tentunya dari operator ini juga dilengkapi dengan satu SDM yang mempunyai sertifikat.
Yang memenuhi kriteria standar.
Agar memberikan suatu perawatan ya terhadap laik udara tersebut. Enggak.
Saya yakin hukumnya sudah.
Undang-undangnya sudah bagus.
Dikatakan juga undang-undang penerbangan kita juga salah satu yang terketat di dunia.
Salah satu yang terbaik di dunia.
Itu sudah diakui dan kemudian kami juga mengakui itu.
Tapi sekarang bagaimana mungkin?
Itu sederhananya begini loh, Pak.
Sudah ada yang bawa narkoba.
Ada yang kemudian di Bali pesawatnya kebelah dua.
Terus ada yang mendarat keras di landasan pacu, terpental 5 kali, menghantam tanah.
Hal hal seperti itu tuh kami publik tidak pernah secara terang benderang mendapatkan informasi.
Apa sanksi bagi maskapai Lion Air?
Seakan-akan mungkin ini kemudian yang digambarkan oleh kami memiliki kutipan dari.
mungkin bisa disampaikan di sini
Mungkin bisa disampaikan di sini.
Mungkin bisa dimunculkan.
Apakah memang begini kondisinya sekarang?
Kita baca, mungkin bisa ditampilkan di plasma besar, di plasma C.
Jika memang benar ini kondisinya, tentu saja sangat-sangat menyedihkan.
Saya ditanya, di compare dengan airlines di Amerika.
Lion Air seperti yang mana?
Saya bilang tidak ada.
Airline saya adalah yang terburuk di dunia.
My airlines is the worst in the world.
You have no choice.
tapi anda tidak memiliki pilihan
Lion Air dibenci tapi dirindu.
Apakah itu kondisinya sekarang?
Ya itu kalau.
apakah kondisinya sekarang
Itu. Jadi.

Begini. Karena filsafat.

apakah itu kondisinya sekarang
Is the worst. My
Airline is the first who consider safety.
Itu harus nomor satu. Karena bisnis maskapai.
Adalah keselamatan dan keamanan penerbangan.
Jadi karena itu saya kira mungkin.
Nggak tahu ya apa kekutipan ini di bagaimana itu.
Tapi sebetulnya dia kalau filsafat seperti ini.
Saya kira memang rekomendasinya itu adalah.
Memang kita harus melihat secara cermat pertumbuhan.
Daripada maskapai penerbangan ini.
Jadi artinya dia harus di guide lah atau dibimbing.
Supaya tetap memenuhi kaidah kaidah.
Daripada keselamatan dan keamanan penerbangan.
Nah itu dia, pemerintah kan yang membimbing.
Kalau misalnya gagal terus, ini sudah dibimbing betul atau belum?
Sebetulnya ada the last resortnya.
The last resortnya itu ada di dalam pasal 1.
Dari Undang Undang Nomor 1 Tahun 2009.
Yang mengatakan begini.
Semua keselamatan dan keamanan penerbangan.
Itu adalah tanggung jawabnya.
Atas nama negara itu hanya satu orang.
Yaitu namanya Menteri Perhubungan.
Jadi dengan pasal tersebut.
Sebetulnya Menteri Perhubungan itu mempunyai kewenangan.
Dapat memberikan sanksi.
Kapan pun yang dia kehendaki.
Jadi dengan demikian sebetulnya.
Kementerian Perhubungan maksudnya bukan Menteri Perhubungan.
Tapi Kementerian Perhubungan itu.
Melalui metode dan melalui tata cara kerjanya itu.
Bisa memberikan sanksi.
Jikalau dia mendapatkan fakta yang cukup.
Untuk mengatakan bahwa maskapai penerbangan ini.
Melanggar beberapa regulasi.
Yang dianggap kritis terhadap.
Melindungi keselamatan dan keamanan penerbangan.
Jadi misalnya catatan yang disampaikan oleh.
Tadi itu bahwa.
Ada tanggal sekian, tanggal sekian, tanggal sekian.
Itu mungkin harus dilakukan suatu.
Itu Pak Baitul maksud kami.
Adakah, bisakah disampaikan sekarang di sini?
Mungkin ada arsipnya.
Misalnya setelah tahun dua ribu.
yang terbaru disampaikan ini
jahreni tahun itu
jadi kalau dikendalikan
atau dikendalikan dikendalikan
Lion Air tergelincir. Lalu kami melakukan investigasi kesalahan di sini, di sini, di sini, hukumannya ini.
Kemudian 2017 bahan bakarnya tumpah, Kementerian Perhubungan lakukan investigasi, kesalahan Lion Air di sini, di sini, sanksinya ini gitu.
Ada nggak sih catatan itu sudah belum diberikan?
Tentunya setiap ada musibah ya kecelakaan berdasarkan ketentuan regulasi bahwa KNKT lah yang pertama kali melakukan penyelidikan.
Nah, tentunya pemerintah dalam hal ini kita masih menunggu daripada hasil yang dikeluarkan oleh KNKT.
Kalau yang 2017 masih menunggu, Pak, kan sudah ada hasilnya.
Mestinya sudah.
Dan mestinya sudah ada sanksinya dong.
Mestinya sudah ada dari KNKT ya.
Tapi dalam arti ya kalau memang kami sudah katakan.
Tadi, melihat dari level tingkat daripada kesalahan itu sendiri.
Nah, tentunya ya langkah-langkah yang dilakukan oleh pemerintah katakanlah bahwa itu tadi meningkatkan suatu keselamatan.
Melakukan satu langkah langkah peringatan.
Bahwa tetap melakukan satu perbaikan perbaikan.
Nah, ini suatu langkah-langkah yang telah dilakukan sehingga ya mungkin selama ini kita mendapatkan satu beban dari Uni Eropa ya terhadap penerbangan Indonesia.
Nah, sekarang ini kita sudah telah dicabut.
terhadap penerbangan di indonesia
terhadap uni eropa tersebut
Nah, ini langkah-langkah ini yang kita lakukan.
Bahwa penerbangan di Indonesia dapat dikategorikan sudah lebih baik. Sudah membaik. Ya.
Oke, Pak Baitul.
Saya masih penasaran sebenarnya soal level-level hukuman yang diberikan.
Level-level sanksi yang diberikan oleh Kementerian Perhubungan.
Nanti juga saya akan ke Pak Sudar.
Kalau misalnya melihat sekarang tidak pernah ada yang jelas.
Kepada publik, tidak pernah terbuka sebenarnya hukuman kepada maskapai-maskapai yang melakukan kesalahan-kesalahan yang membahayakan penumpang.
Ini sering kali dianggap remeh.
Ah, itu nggak ada yang meninggal kok.
Itu hal-hal sederhana yang kemudian meremehkan keselamatan transportasi publik di Indonesia.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Apakah kemudian teman-teman YLKI
Mempunyai pikiran yang sama dengan saya dan juga dengan publik.
Sepertinya nggak pernah jelas nih.
Sanksi-sanksi dari Kementerian Perhubungan kepada mereka maskapai-maskapai.
Misalnya maskapai Lion Air.
Yang sudah beberapa kali ketahuan.
Memang pidananya sudah.
Dan sudah dibuktikan juga oleh teman teman dari kepolisian.
Tapi kemudian pidana untuk misalnya manajemennya atau apanya tidak pernah jelas.
Itu kayak juga yang dilihat oleh YLKI?
Ya, sebenarnya begini.
Kalau dari perspektif YLKI dari.
Termasuk juga yang terakhir tadi.
Itu secara umum itu.
Ada beberapa layer pengawasan yang tidak berjalan gitu.
Jadi kalau YLKI minimal ada empat sebenarnya.
Pertama dari sisi manufacturing.
Kemudian yang kedua adalah dari sisi otoritas penerbangan.
Yang ketiga adalah dari sisi airline company-nya sendiri.
Dan yang keempat itu.
Dari sisi konsumen dalam konteks safety awareness-nya.
Itu loh. Setiap evennessnya tadi.
Ini yang menurut saya langkah-langkah perbaikan.
Ini yang jadi apa lesson learned dari kasus ini.
Mestinya harus ditemukan.
Level pengawasan mana sih yang tidak berfungsi tadi.
Dan harus ada langkah langkah konkret untuk memperbaiki keempat layer pengawasan tadi.
Kalau misalnya sudah ada 32 kecelakaan,
Terlalu banyak pelajaran bukan?
Kalau misalnya Anda mengatakan lesson learned.
Ya, artinya begini apa.
Tapi memang kalau kita menempatkan sebagai konsumen.
Itu memang tanggung jawab paling besar itu ada di otoritas penerbangan sipil.
Terutama pada pengadilan sipil.
Karena dia yang memberikan license.
Dia yang harus mengawasi.
Dia harusnya mengawasi.
Pak Baitul, kembali saya pertanyaannya sederhana sekali Pak Baitul.
Jadi sebenarnya sanksi itu ada berapa layer sih, Pak Baitul?
Ya, kami katakan tadi ya bahwa salah satu fungsi kami.
Katakanlah ya, kita melakukan satu pengawasan untuk menjaga laik udara.
Itu yang paling utama.
Dan tentunya ini telah mengikuti standar-standar internasional.
Nah, tentunya begitu juga terhadap sanksi maupun hukuman selain undang-undang kita.
Dalam undang-undang penerbangan tentunya ada pasti itu dari terhadap sanksi.
Apabila sanksi itu akan.
Keluar itu apabila telah betul-betul melakukan satu tindak pidana.
Melakukan satu pelanggaran yang telah direkomendasikan.
Oleh satu tim independen, dalam hal ini KNKT salah satu.
Nah, sepanjang itu dari kita tidak berani atau belum bisa mengatakan bahwa harus melakukan sanksi A, sanksi B.
Maupun saksi C sebelum kita mendapatkan rekomendasi dari hasil daripada investigasi dari KNKT.
Nah, itu dia.
Misalnya kecelakaan tapi tidak ada laporan korban jiwa.
Itu dapat apa?
Peringatannya berupa apa?
Kartu kuning kah?
Kartu merah kah?
Istilahnya gitu, Pak?
Maksudnya peringatannya berupa apa, Pak?
Peringatan 1, peringatan 2, peringatan 3 atau berapa layer?
Ada peringatan berapa kali surat peringatan dan kemudian done.
Salah satu contoh katakanlah dengan kasus ini ya.
Kementerian Perhubungan dalam hari ini Direktorat Jenderal Perhubungan Udara.
Telah mengeluarkan surat.
Memperingatkan kepada Garuda Indonesia maupun Lion Air ya bahwa memiliki pesawat Boeing 737-18 ini.
Nah, dalam arti untuk melakukan satu evaluasi.
Untuk melakukan audit ulang secara detail.
Agar tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan untuk perbaikan-perbaikan di masa yang akan datang.
Kalau sanksi yang sejauh ini yang pernah kita dengar, yang pernah publik tahu itu adalah pembukaan operasi ground handling ya kalau tidak salah.
Dari Kementerian Perhubungan terhadap Lion Air.
Hanya dari sekian banyak peristiwa hanya itu saja sanksinya?
Coba nanti kami lihat lagi data-data yang ada daripada kami.
Kami coba belum dalam kesempatan ini belum bisa kami sampaikan.
Tentunya dalam lain kesempatan akan kami sampaikan secara lebih konkret lagi.
Pak Yusman, dari kacamata Anda sekarang.
Ini menyangkut keselamatan penerbangan.

Pak Yusman juga punya pikiran sama seperti saya.
Mengapa tidak jelas?
Sanksinya tuh jelas gitu loh Pak Yusman.
Anda tahu kan sederhana seperti Adam Air gitu Pak Yusman.
Kemudian Anda memutuskan oke ini stop, ini nggak bisa diteruskan lagi.
Di Kementerian Perhubungan itu sebetulnya banyak surat keputusan menteri yang mengatur tata cara pemberian sanksi.
Jadi misalnya sanksi itu ada gini.
Jadi misalnya terjadi kelalaian tadi sebenarnya narkoba.
Itu dicabut langsung lisensi daripada pilotnya.
Terus kemudian misalnya perawatan pesawat.
Itu juga kalau misalnya dia dianggap lalai maka bisa dicabut atau di revoke atau ditunda dan lain sebagainya.
Itu ada aturannya, layernya itu.
Jadi layer yang bersifat profesionalisme.
Tapi ada juga layer yang bersifat organisasi.
Organisasinya misalnya begini.
Kalau dia misalnya ada kayak Boeing 737 Max ini punya problem.
Kita tidak mendapatkan suatu transparansi dan accountability bagaimana dia merawat misalnya.
Maka kita bisa mengatakan bahwa bagaimana kalau kamu saya stop operasi daripada Boeing 737 Max ini.
Akibat dari situ kan dia mempunyai beban masalah nanti.
Kalau misalnya kita menganggap bahwa dia lebih tinggi lagi.
Kita bisa mengatakan bahwa semua izin rute.
Daripada rute dari Boeing 737 Max itu.
Saya hentikan sementara.
Itu jadi nanti akan ada beban bagi maskapai penerbangan itu.
Terus masih belum juga bisa, kita bisa mengatakan bahwa izin operasi.
Daripada itu dibekukan.
Jadi ada levelnya sampai pada akhirnya kalau misalnya tidak juga terjadi unsur atau kecenderungan perbaikan.
Yang seperti diinginkan oleh regulasi untuk menjaga safety dan security.
Maka kita bisa mengatakan.
Kamu habis saya cabut izin rute.
Saya cabut izin operasi.
Kemudian saya bisa cabut lagi lisensi.
Saya cabut lagi sampai dia kita cabut izin usaha.
Artinya semuanya sudah jelas, regulasinya ada.
Tidak abu-abu kan?
Dan itu karena itu nanti peranan daripada inspektur.
Peranan daripada misalnya penyelidikan yang dilakukan dan lain sebagainya itu memang harus dilakukan.
Supaya intinya tuh gini.
Meskipun Kementerian Perhubungan memiliki kewenangan untuk menjatuhkan sanksi.
Maka sanksi level tadi kayak ada kartu kuning, kartu merah itu.
Sanksi pertama yang harus dilakukan itu adalah bersifat edukasi.
Karena kita menganggap bahwa maskapai penerbangan itu adalah penyedia lapangan pekerjaan.
Jadi karena itu kita protect dulu dia.
Saya karena itu tadi misalnya kata.
Saya cabut dulu ya, izin operasi atau pembekuan daripada proses Boeing.
737 beroperasi selama berapa seminggu.
Dari situ kan pasti ada perbaikan.
Hal hal semacam itu sebetulnya belum dilakukan.
Nah, mengapa belum dilakukan?
Itu kan pertanyaan.
Saya kira karena seperti tadi disampaikan oleh Pak Baitul.
Kementerian Perhubungan ingin sebetulnya menunggu.
Apa yang terjadi sesungguhnya.
Pada kecelakaan ini.
Apakah memang kecelakaan ini benihnya muncul dari pengelolaan maskapai penerbangan?
Atau benihnya itu muncul dari kelalaian di dalam apa.
Bersifat keahlian daripada pengelolaan apa.
Waktu dia mengambil keputusan.
Dari pesawat terbang itu sendiri.
Atau mungkin ada sebab lain.
Hal semacam itu yang mungkin.
Sedang ditunggu oleh.
Tapi kan tentu saja tidak bisa tunggal biasanya.
Misalnya ada mungkin kesalahan, misalnya katakanlah dari tim teknik gitu.
Tim teknik kan juga tidak mungkin berdiri sendiri.
Kemudian ada ditarik ke atas mungkin dari manajemennya.
Atau dari mananya gitu kan Pak Baitul?
Jadi yang sekarang yang akan betul-betul diawasi oleh Kementerian Perhubungan.
Khusus terhadap Lion Air.
Tentunya ini yang pembinaan ini yang harus terus dilakukan.
Jadi terhadap kecelakaan ini.
Kami katakan tadi bahwa kita akan melakukan satu pengawasan terhadap 9 pesawat ini.
Begitu juga tentunya dari aspek manajemen.
Dari aspek operasional.
Ini adalah bagian daripada pembinaan yang dilakukan oleh pemerintah.
Yang diatur di dalam undang-undang ya tentunya.
Tapi yang lebih penting lagi bahwa.
Bagaimana tanggung jawab daripada sisi operator itu sendiri.
Bahwa menjamin kelaikan udara itu ada juga di tangan operator.
Karena itu sehingga bagaimana ini berjalan bersama-sama.
Antara operator dan bersama sama pemerintah.
Kita melakukan satu upaya ya.
Meningkatkan satu tingkat kelaikudaraan untuk meningkatkan suatu keselamatan.
Tapi bagaimanapun pemerintah ada pengawas, Pak.
Dan itu semestinya tidak ada tawar menawar soal itu.
Pemerintah tetap selalu melakukan satu pengawasan pengawasan.
Oke, baik. Terima kasih.
Pak Sudaryatmo, terima kasih.
Pak Baito, terima kasih.
Pak Jusman. Terima kasih. Terima kasih banyak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan CNN Indonesia Breaking News akan kembali sesaat lagi. CNN.